Masih terkait bursa efek, akan ada satu emiten baru dari BUMD di 2019.
Bank Pembangunan Daerah Ibu Kota Jakarta, Bank DKI, akan segera melantai ke bursa saham tahun ini.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta berencana akan melakukan Initial Public Offering atau IPO di Bursa Efek Indonesia tahun ini.
Namun pencatatan saham perdana Bank DKI belum dijelaskan lebih lanjut oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Pemprov DKI berharap IPO ini nantinya akan meningkatkan kontribusi Bank DKI untuk pembangunan ibu kota.
Pasalnya Anies menilai saat ini banyak pembangunan di Jakarta yang justru didanai bank-bank lain selain Bank DKI.
Ini artinya porsi dan tata kelola pembangunan oleh Bank DKI akan ditingkatkan.